Kita ke informasi selanjutnya, Bluebird menggandeng pabrikan mobil Tesla dan BYD sebagai armada baru melayani penumpang.
Mobil listrik akan dioperasikan bulan Mei mendatang masih dengan tarif taksi reguler.
Bluebird meluncurkan mobil dengan tenaga listrik sebagai armada terbarunya.
Layanan Bluebird menggunakan merek BYD asal Tiongkok.
Sedangkan Silverbird menggunakan Tesla asal Inggris untuk setir kanan.
Pada tahap awal, Bluebird menginvestasikan dana 40 miliar rupiah untuk pembelian 25 unit mobil BYD dan 4 mobil Tesla.
Serta untuk pembangunan infrastruktur stasiun penyedia listrik di kantor Bluebird.
Bluebird membangun 11 charging port dan akan ditambah 3 unit lagi dengan daya 40 kV ampere yang bisa digunakan oleh mobil pribadi.
Sementara untuk tarif, manajemen menyatakan sejauh ini akan menerapkan tarif serupa.
Dengan taksi konvensional, yakni Rp6.500 dan Rp15.000 per kilometer.
Jadi kita melakukan uji itu dengan catatan tentunya pembicaraan kita dengan manufacturer.
Salah satunya adalah untuk tadi mendesain dan membuat produk yang skalabilitasnya sesuai dengan market Indonesia.
Sehingga customer tidak perlu membayar jauh lebih tinggi.
Kita targetkan untuk yang Bluebird tetap sama seperti Bluebird lainnya.
Karena saat ini kami belum mendapatkan mobil dengan harga yang bisa membuat lebih murah.
Walaupun charge listriknya lebih murah daripada bensin.
Selain meningkatkan kualitas, armada listrik ini diharapkan dapat mengurangi emisi karbon dan konsumsi BBM.
Kementerian ESDM menjamin PLN bakal memberikan tarif listrik murah.
Yakni Rp1.000 per kilowatt hour agar penggunaan armada mobil listrik bisa berkelanjutan.
Yang pertama itu SPLU, PLN akan masang stasiun pengisian listrik umum itu akan diperbanyak.
Sementara ini kira-kira sudah 1.600 ya Pak. Ya, nanti tahun ini akan minimal 2.000 Pak, terutama di Jabodetabek.
Yang kedua, Bapak kan pasang fast charging di sini, ya, mungkin runding aja dengan PLN.
Dipasangin fast charging yang 40 kV ya. Ya, 40 kV, jadi bisa 25 menit Pak satu mobil.
Jadi mobilnya agak mahal, tapi biaya energinya lebih murah.
Saya merasakan bahwa PLN itu tidak akan mudah untuk membuat tempat-tempat stasiun listrik itu.
Jadi paling tidak kita punya terminal, kita punya stasiun, punya bandara.
Gunakan saja, saya akan endorse.
Kepada korporasi untuk segera dibuat.
Mengenai tarif juga saya sepakat.
Sebenarnya konsumen itu sejauh apa yang disampaikan itu ada satu nilai tambah.
Baik kenikmatan ataupun tujuan tertentu, pasti mereka mentoleransi.
Pada tahun 2020, pengoperasian mobil listrik Bluebird akan ditambah menjadi 200 unit.
Lalu penambahan 2.000 unit pada periode 2020.
Desyari Tonang, Yudhistira Satria, Jakarta.